Oke, sip. Gimana? Masih takut olahraga di gym atau males jogging keliling komplek karena kelamaan?
Nah, padahal olahraga bagus banget loh buat imun tubuh di masa pandemi kayak sekarang.
Gimana kalau misalnya Anda coba Tabata, cuma butuh waktu 5 sampai 10 menit aja untuk melakukan gerakan dalam satu set.
Coach. Gerakan yang pertama kita mulai dari upper body.
Tabata Workout. Ini variasi olahraga berintensitas tinggi dengan durasi singkat.
Pembakaran lemak usai melakukan Tabata dalam 4 menit saja diklaim setara dengan 60 menit aerobik ataupun jogging.
Agar tubuh tetap bugar, ikuti anjuran berikut.
Penyakit jantung seperti itu, darah tinggi itu juga harus diperhatikan. Misalnya individu yang melakukan Tabata tapi memiliki riwayat itu boleh, tapi dengan intensitasnya rendah.
So, kalau kita lihat YouTube adalah lihat gerakannya dulu aja. Kalau misalnya dirasanya itu terlalu high atau terlalu sulit untuk kita, ya kita hindari. Bisa kita modifikasi sendiri.
Ada 10 variasi gerakan yang saya dan Coach Bonggo lakukan kali ini.
Hingga ke atas. Yang pertama adalah side shoulder. Posisi seperti orang push up.
Yang nggak boleh dilakukan adalah bokongnya tinggi. Oke, jadi
Flat, datar, sentuh bahunya.

Push up.
Ayo mama, lutut. Oke, turun. Ya. Squat.
Saat melakukan squat, lutut tidak melebihi dari ujung kaki.
Kakinya. Jadi yang turun bokongnya, badannya tegak.
Yang harus dihindari adalah lututnya tidak boleh maju seperti ini. Salah. High knee. Kakinya, lututnya.
Side plank. Dua.
Jika memiliki cedera lutut atau berat badan berlebih, dia boleh melangkah.
Terakhir, skater jump.
Yang memiliki riwayat cedera lutut, dia bisa stay.
Turun. Jika yang sehat, ya, yang mampu.
Gerakan ada sedikit lompatan.
Aturannya, masing-masing gerakan dilakukan dalam 30 detik dengan diselingi 15 detik istirahat.
Setelah itu, jangan lupa lakukan pendinginan untuk meregangkan otot tubuh.
Coach.
Luar biasa banget loh.
Ini olahraga yang singkat, tapi Anda bisa lihat saya penuh dengan keringat.
Saya cukup 2 set aja.
Jadi 2 kali 10 menit artinya 20 menit.
Untuk Anda yang mau melakukan, silakan sesuaikan dengan kemampuan tubuh masing-masing ya.
Paling maksimal 30 menit dalam satu hari.
Daniar Ahri, Devi Fitriani, Jakarta.